Menyambut tahun ajaran baru, para guru sekolah dasar menyiapkan materi untuk diajarkan kepada siswa mulai minggu depan.
Di tengah pandemi COVID-19, para guru tetap berkewajiban hadir di sekolah setiap hari sesuai dengan ketentuan Dinas Pendidikan.
Di sekolah, para guru pun mengajar daring. Metode yang digunakan antara lain melalui video dan aplikasi khusus yang dibuat oleh sekolah.
Kalau penyampaian materinya itu melalui online ya, nah, itu menurut dari dinas, ini juga mengacu pada Permendikbud nomor 15.
Bahwa sekolah atau guru-guru itu tidak wajib memberikan materi itu secara 100%.
Tetapi guru bisa memilih, menyaring materi-materi.
Mana yang esensial yang bisa disampaikan ke anak-anak secara daring. Jadi tidak harus 100%.
Namun dalam pembelajaran daring, beberapa kendala kerap ditemui.
Keterbatasan perangkat dan monitoring belajar siswa misalnya menjadi masalah bagi pengajar.
Kesulitannya kan nggak tetap muka ya Mbak ya, jadi kami nggak tahu sampai seberapa kemampuan mereka satu.
Yang kedua, apakah benar mereka yang mengerjakan?
Kan bisa saja misalnya di ini HP-nya dipegang orang tuanya yang mengerjakan, itu termasuk kendalanya bagi kami.
Jadi kami nggak tahu itu yang mengerjakan orang tua atau si anak, kan kami juga nggak tahu.
Sementara itu, orang tua murid yang saat ini bisa ikut melakukan pengawasan merasa khawatir akan terjadi perubahan sikap sosial pada anak.
Sebenarnya jujur kalau saya kurang suka sih untuk pembelajaran daring.
Karena mungkin untuk anaknya juga sosialisasinya dengan teman-temannya juga sedikit berkurang gitu ya.
Terus kalau untuk kekurangannya juga mungkin anak itu lebih sekarang lebih ke handphone gitu.
Jadi apa-apa sedikit-sedikit handphone.
Sebenarnya layanan pembelajaran daring sudah dilakukan banyak sekolah.
Meski demikian, pengajar berharap pengajaran daring tidak membebani orang tua dan murid.
Karena keharusan tersedianya perangkat ponsel.
Untuk mendukung kegiatan belajar.
Pembelajaran daring ini merupakan keniscayaan.
Karena memang kurikulum kita tidak disiapkan untuk belajar di masa darurat seperti ini.
Sehingga pembelajaran lewat daring itu menjadi sebuah pilihan.
Dan tentu dalam pembelajaran lewat daring ini ada banyak kendala yang dialami oleh orang tua maupun anak-anak.
Pertama, misalkan
Keterbatasan orang tua.
Kemudian handphone atau alat untuk belajar daring itu tidak dimiliki secara maksimal oleh anak-anak, misalnya seperti itu.
Sehingga yang bisa dilakukan adalah bagaimana menjadikan pembelajaran daring itu.
Pertama, mengabaikan dulu apa yang disebut dengan kebebasan kurikulum. Yang penting.
Guru pun berharap materi pembelajaran daring tidak membebani murid dan orang tua.
Serta bisa diikuti.
Dengan mudah di rumah. Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.